Selain infrastruktur yang belum rata, dalam pidato di Musrenbangnas 2019, Presiden Jokowi juga lagi-lagi mengungkapkan perizinan investasi yang masih berbelit-belit dan memakan waktu lama.
Jokowi menyebut masalah birokrasi menghambat perizinan investasi berorientasi ekspor.
Jokowi seolah jengkel dengan situasi perizinan investasi di Indonesia meski telah berkali-kali memerintahkan para menteri dan pejabat daerah terkait hal ini.
Apa-apaan izin 58? Maksimal 5 cukup. Izin apa? Kita kurang listrik, ada investasi yang membangun listrik.
Nah, kok nggak bisa kita jemput dengan baik, kita eksekusi dengan baik. Masih 58 izin sudah kita potong.
Nanti tepuk tangan.
Bapak Ibu dan Saudara-saudara, kalau izinnya sudah di bawah.
Ini apa-apaan? Ini sama, di pusat ya, di daerah sama. Ada.
Dua tiga daerah ya udah cepat.
Tapi belum 534 provinsi, belum.
Saya ngomong apa adanya, juga belum di semua kementerian, belum.
Saya selalu sampaikan, kita ini sekali lagi problem kita kan di defisit.
Perdagangan defisit transaksi berjalan, problem.
Artinya untuk ekspor.
Butuh investasi, investasi terutama yang berorientasi pada ekspor.
orientasi yang berorientasi
Orientasi yang
Investasi yang
Orientasi pada substitusi barang-barang impor.
Duanya penting.
Investasi yang berorientasi pada ekspor, investasi yang berorientasi pada substitusi barang-barang impor.
Kalau itu yang datang investornya sudah.
Saudara-saudara sekalian, tutup mata, udah besok bangun.
Izin berikan besok suruh bangun.